Jujur aja, rencana ini udah kita buat sama Haikal dan Ian juga.
Gue udah bilang sama mereka kalau jangan kasih tahu ke siapa siapa dulu.
Ini surprise buat Reva.
Oh ya, sumbangan ini juga ada dari Ian.
Karena Ian kan sekarang udah jadi orang kaya.
Aku bangga.
Sama kamu deh. Udah dong, udah ah.
Kita berhenti di sini nih.
Iya, Kal. Kita di sini sekalian mau nungguin seseorang.
Dan sekaligus aja kita ngambil bungkusan makanan buat bagiin ke fakir miskin.
Tuh, tokonya di sana tuh.
Oh, Mel, berbuat baik itu kan gak perlu bilang-bilang.
Dari diri kita masing-masing.
Lo tunggu di sini aja ya.
Gue nunggu di sini. Kok gitu sih?
Masa Raya kamu tinggalin sendirian? Kasian dong.
Tenang aja. Dia nggak sendirian kok di sini.
Oh, pantes aja. Sekarang gua ngerti nih kenapa kita harus ke sini.
Yaudahlah kalau gitu ayo kita ambil bungkusan deh. Ayo. Rai. Iya, Mon.
Aja lu mau. Tapi gue gak mau terima kalung itu. Gue maunya lo yang pasangin kalung itu di leher gue. Mondi, kamu apa-apaan sih? Mondi. Aku udah ngecewain kamu. Aku bener-bener ngerasa bodoh banget, Ray. Aku gak pantas jadi orang yang kamu
Sayang. Kamu jangan kayak gini. Aku gak cuma ngecewain kamu doang.
Semua teman-teman aku, semua orang-orang yang aku sayangin.
Yang deket sama aku.
Semuanya udah aku bikin kecewa.
Emang aku marah sama kamu?
Kamu ngerasa aku marah sama kamu?
Karena aku tahu, Mon.
Semua orang ngelakuin sesuatu itu.
Pasti ada alasannya.
Aku juga pernah kecewa sama kamu.
Sampai-sampai aku pulang ke Bandung kan.
Tapi inilah hidup, Mon.
Pasti selalu ada setan yang bisikin kita.
Buat kita melakukan hal-hal yang buruk.
Buat kita bersikap yang buruk.
Tapi kamu tetap masih mau kan jadi pacar aku?
Aku gak akan putusin kamu kok.
Emang aku ngajak kamu putus kan?
Eh.
Walah.
kalau aku itu
Pacaran. Malah yang jomblo.
itu di situ
Woi.
Woi.
Eh, lu ambil yang
Rencana ini udah kita buat sama Haikal dan Ian juga.
Gue udah bilang sama mereka.
Kalau jangan kasih tahu ke siapa siapa dulu.
Ini surprise buat Raya.
Oh ya, sumbangan ini juga ada dari Ian.
Karena Ian kan sekarang udah jadi orang kaya.
Aku bangga sama kamu deh.
Udah.
Gak enak lah.
Udah, biasa aja, udah santai.
Lu juga.
Lagu Yan dan.
Dan tidak sedap dipandang mata.
Enak aja, enggak, Bebe baik ya.
Oh ya, gue sih rencana ngajak kalian keliling buat bagiin makanan ke fakir miskin.
Ya sekaligus kita bagi kebahagiaan kita aja.
Karena kan sekarang Mondi udah gabung sama kita lagi.
Dan Raya sama Mondi kayaknya udah baikan nih.
Dan di sini juga kan Reva kan udah gabung sama kita.
Dan gue seneng banget Reva bisa gabung sama kita semua.
Oh iya teman-teman.
Sebelum kita melakukan aktivitas hari ini, kita awali dengan bismillah.
Ini bang, markas Black Cobra.
Ini punya kalian semua.
Tempatnya sih iya.
Tapi barang-barang yang di sini semuanya punya Bang Kobar.
Jadi Bang Kobar itu backingan kita.
Tapi sekarang Bang Kobar lagi di penjara.
Kalau abang nggak keberatan.
Abang bisa pengelola di sini.
Sekarang tinggal gimana caranya.
Boy sama Bang Ray berantem.
Itu urusan belakangan.
Yang penting kita harus ngabisin anak-anak aja satu persatu.
Sebenarnya apa sih rasanya bunuh diri itu?
Kok tante nanyanya gitu sih?
Kenapa Tante cantik?
Ya pengen tahu aja.
Siapa tahu bunuh diri tuh enak rasanya.
Terus kamu bunuh diri melulu.
Hobinya bunuh diri.
Kan gak lucu.
Adriana, tante itu lagi gak ngelucu tau.
Gimana sih kalau bunuh diri itu rasanya enak.
Ntar kamu dikit dikit bunuh diri.
Dikit-dikit kamu bunuh diri.
Udahlah, kamu tuh gak usah pakai acara bunuh diri segala.
Terima aja nasib tuh, terima.
Tante cantik yang harus terima nasib punya mantu kayak aku.
Oh ya tante, aku diturunin depan situ aja deh tante.
Tante anterin kamu sampai ke rumah.
Soalnya tante takut kalau kamu macem-macem, bunuh diri lagi.
Aku lagi gak mau pulang ke rumah aja.
Atau gini aja deh, Tante.
Aku gak akan bunuh diri lagi.
Aku cuma gak mau pulang ke rumah.
Aku cuma pengen nenangin diri.
Aku sendiri di rumah temen aku.
Ya udah deh.
Tante anterin aja ke rumah temennya kamu.
Oke, kasih tahu alamatnya.
Ini kan bukan jalur ke Pluit.
Jauh banget dari sini.